Electronic Dance Music atau musik EDM dulu identik dengan musik klub malam. Tapi sekarang
Kita bisa menikmati musik ini kapan pun, di mana pun, tak mengenal waktu. Karena hampir seluruh stasiun
Radio anak muda memutarkan musik mereka mulai dari pagi, siang, sore, hingga malam. Nah, tak cuma di
Amerika, sepertinya fenomena ini juga telah menjadi fenomena global. Kita bisa melihat banyak sekali.
Festival musik elektronik tumbuh subur di berbagai belahan dunia. Sebut saja Tomorrowland, Tomorrow World, dan masih banyak lagi. Do you recall not long ago we would walk on the sidewalk? Innocent.
Laporan yang dilansir International Music Summit 2016, Lean On dari Major Lazer menjadi
Lagu yang paling sering diputar sepanjang 2015 di layanan musik streaming.
Sedangkan Kygo menjadi musisi yang meraih 1 miliar pemutaran dalam kurun waktu satu tahun.
Tak hanya itu, pertumbuhan signifikan genre elektronik yang merangkak naik terlihat dari
Tren pencarian Google sejak
Untuk mengikuti tren, sejumlah musisi memperkaya musik mereka dengan menambahkan unsur musik.
EDM. Inilah yang akhirnya membuat musisi besar EDM kebanjiran order untuk menciptakan hits-hits yang
Sukses di tangga lagu internasional. Ada juga nama besar EDM lainnya seperti duo elektronik.
Chainsmokers yang melakukan kolaborasi resmi pertamanya.
Dengan Coldplay dalam lagu Something Just Like This.
Gold. How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts. Kalau sekarang sih format dari electronic dance music sendiri itu udah format pop gitu.
Jadinya kita bisa berkolaborasi dengan siapa pun yang mempunyai format yang sama gitu.
Kayak Chainsmokers sama Coldplay.
Karena lagunya mereka udah sama-sama kayak punya verse, ada sama-sama punya pre-chorus.
Udah sama-sama punya drop juga.
Sejumlah penyanyi pop tanah air pun tidak mau ketinggalan untuk mengikuti tren EDM yang memang sedang naik daun ini.
Seperti misalnya penyanyi Bunga Citra Lestari yang menggandeng DJ Dipha Barus.
Mereka berkolaborasi untuk memberikan arahan.
pada lagu aku wanita

Yang sebelumnya pernah dipopulerkan oleh Reza Artamevia.
Begitu juga dengan penyanyi Andien.
Yang menyanyikan lagu Rindu ini yang diberikan sentuhan EDM yang berkolaborasi dengan DJ yang sama.
Gria Putri, Jakarta.